Kita ke informasi pertama, sidang lanjutan bom Thamrin dengan terdakwa Aman Abdurrahman.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pekan lalu pada hari Selasa.
Dalam sidang ini korban Inspektur 2 Denny Maheu yang hadir sebagai saksi.
Sempat memberi pelukan kepada Aman Abdurrahman.
Inilah pelukan yang diberikan Inspektur 2 Dani Mahyu, korban bom Thamrin, kepada Oman Rohman.
Alias Aman Abdurrahman, terdakwa dalam pemboman di ruang sidang utama Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Jumat 23 Februari lalu.
Ini terjadi setelah Denny Mahieu memberikan kesaksian dalam sidang lanjutan bom Thamrin.
Dengan terdakwa Aman Abdurrahman.
Dalam kesaksiannya, Denny menceritakan detik-detik mencekam ketika bom tersebut meledak dan mengenai dirinya.
Sebelum bom tersebut meledak, Denny yang melakukan patroli merasa ada yang membuntuti.
Sehingga ia berhenti di pos polisi Tamrin yang kemudian menjadi lokasi ledakan.
Depan ada kejadian, jadi.
Ya, anak punk ini yang bilang.
Saya tidak panik. Tidak panik. Tidak. Hanya saya bersandar di ini di pintu, pencet kedua, langsung saya kena setrum.
Akhirnya dari saya ini.
Sidang lanjutan untuk Aman akan digelar pekan ini.
Yang beragendakan dua orang saksi yang merupakan korban teror dari bom Thamrin.
Badru Zamal, Jakarta.